Libur Hari Raya Isra Miraj banyak dimanfaatkan warga untuk berwisata ke kawasan puncak.
Dan akibatnya, lalu lintas di sepanjang ruas tol Ciawi, Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Rabu pagi
Macet hingga lebih dari 4 km.
Merekayasa arus lalu lintas menjadi satu arah demi mengurai kendaraan yang membludak.
Rabu pagi kemacetan parah menuju kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat tak terhindarkan.
Ribuan mobil wisata dari arah Jakarta terjebak antrean sejauh 4 km lebih jelang gerbang tol Ciawi.
Selain itu, macet juga mengular hingga Simpang Gadog dan Megamendung.
Akibatnya pengendara yang akan melintasi jalur Puncak harus menunggu selama lebih dari 2 jam.
Meski lalu lintas macet, warga mengaku antusias mengisi waktu untuk mengajak keluarga berlibur.
Sementara untuk mengurai kemacetan parah, Satlantas Polres Bogor terpaksa membuka tutup jalur dari berbagai arah.
Selain itu, rekayasa satu arah juga digelar lebih panjang dari jadwal biasa.
Lantaran jumlah arus kendaraan dari Jakarta terus membludak.
Hari ini terpantau terjadi lonjakan arus yang menuju ke puncak.
Sampai tadi pagi kita pantau untuk antrian yang mencapai kurang lebih dari hambatan Pasir Muncang.
4 kilo ke belakang atau sampai dengan gerbang Ciawi.
Bisa kita lihat tadi pagi sempat terjadi, keluar gerbang Ciawi sudah ketemu antrian.
Oleh karena itu tadi pagi kita sudah laksanakan CB ataupun melaksanakan rekayasa lalu lintas.
Yaitu berupa satu arah ke atas dan saat ini masih berlangsung.
Lokasi jarak yang tak jauh dari pusat ibu kota membuat kawasan Puncak menjadi langganan sasaran wisatawan.
Meski waktu libur kali ini hanya berlangsung satu hari.
Sementara untuk mengantisipasi peningkatan arus balik,
Petugas rencananya akan melakukan rekayasa lalu lintas satu arah ke bawah jelang sore nanti.